Agar dapat menstabilkan nilai tukar rupiah.
Sementara itu calon wakil presiden Sandiaga Uno menilai merosotnya nilai rupiah.
Disebabkan oleh fondasi ekonomi yang belum terreformasi.
Merosotnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika dicemaskan oleh masyarakat Indonesia.
Presiden Joko Widodo menjelaskan pelemahan mata uang tidak terjadi di tanah air saja.
Tapi dipengaruhi faktor eksternal.
Di antaranya kenaikan suku bunga di Amerika Serikat, perang dagang antara Tiongkok dan Amerika Serikat.
Serta krisis keuangan di Turki dan Argentina.
Untuk mengatasinya, Presiden terus meningkatkan koordinasi dengan sektor fiskal, moneter, dan industri.
Koordinasi yang kuat ini menjadi kunci, sehingga jalannya itu segaris semuanya. Dan kuncinya memang hanya ada dua, tadi saya sampaikan.
Di investasi yang harus terus meningkat, yang kedua ekspor yang juga harus meningkat.
Sehingga kita bisa menyelesaikan defisit transaksi berjalan.
Pada sore 5 September, pemerintah memutuskan kenaikan pajak penghasilan atau PPh.
Terhadap 500 barang konsumsi yang diimpor sebesar 10%.
Penetapan PPh impor diumumkan oleh Menteri Keuangan.
Sri Mulyani. Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita.
Dan Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto.
Menteri Keuangan Sri Mulyani sebelumnya menjelaskan bahwa komoditas impor yang dikenakan tarif PPh impor.
Dipilih dengan mempertimbangkan beberapa aspek di luar jenis barang.
Seperti kemampuan produksi dalam negeri.
Berdasarkan PPh pasal 22 sudah ada sejumlah barang konsumsi impor yang dikenakan pajak penghasilan sebesar 10%.
Di antaranya pewangi, papan selancar, patung, dan karpet.
Presiden Jusuf Kalla meminta pengusaha menghentikan impor produk mewah ke dalam negeri.
Untuk mengatasi pelemahan rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Salah satu cara menekan defisit transaksi berjalan adalah dengan menekan impor dan menggenjot ekspor.
Kalla meminta para pengusaha membawa devisa hasil ekspor ke dalam negeri dan menukarkannya dengan rupiah.
Sementara itu, calon wakil presiden Sandiaga Uno menyatakan naiknya nilai dolar sudah terprediksi sejak 4 tahun lalu.
Penyebabnya lantaran fondasi ekonomi saat ini yang belum terreformasi dengan baik.
Sandiaga mengkritisi hal ini lantaran fondasi ekonomi yang belum terreformasi yang akhirnya mampu berdampak terhadap sektor lain.
Khususnya penciptaan sektor lapangan pekerjaan.
Struktur ekonomi kita belum terreformasi.
Dan banyak sekali kebocoran di beberapa sektor yang belum bisa disolusikan.
Tapi ini bukti kebocoran bahwa ekonomi kita bertumbuh 5%, tapi karena bocor ya US dollar.
Dan rupiahnya rentan sama seperti emerging markets yang lain.
Padahal kita tidak pungkiri bahwa negara kita negara yang subur, penuh dengan energi, penuh dengan sumber pangan.
Tapi ada paradoks di sini.
Selain Indonesia, beberapa nilai mata uang dunia termasuk Turki lira dan peso Argentina mengalami penurunan drastis pada tahun ini.
Melemahnya rupiah kali ini sangat diperhatikan oleh masyarakat Indonesia karena tidak ingin krisis moneter 1998 berulang.